Miftah, apa pengakuan Taat Pribadi soal dana yang disetorkan oleh sejumlah pengikutnya?
Ya, selamat sore Eva. Sejauh ini Taat Pribadi tidak berubah dalam pengakuannya.
Dia membantah telah melakukan pembunuhan dan juga membantah bahwa ada praktek penggandaan uang dalam padepokannya.
Namun polisi tidak begitu percaya dengan pengakuan ini dan memang polisi tidak sedang mencari atau mengejar pengakuan dari seorang tersangka.
Namun polisi menggali dari berbagai informasi yang bisa didapat dari berbagai macam sumber.
Bisa dari korban, kemudian bisa dari saksi ahli, bisa juga dari PPATK, bahkan juga melibatkan Bank Indonesia untuk menelusuri.
Bagaimana kemudian dana ini dikelola oleh Taat Pribadi selaku pemimpin dari Padepokan Dimas Kanjeng ini.
Sejauh ini dari hasil liputan yang saya lakukan selama beberapa hari ini.
Bahwa uang yang digunakan oleh para pengikut dari Dimas Kanjeng itu merupakan uang mahar.
Atau uang sebagai pendaftaran ketika dia mau bergabung dalam padepokan ini.
Selain juga menyetorkan uang, para pengikutnya juga harus menandatangani sebuah form yang berisi tentang ketidakbolehan.
Para pengikut ketika mereka harus setia dengan para Dimas Kanjeng dan pengikutnya.
Dia tidak boleh melakukan gugatan hukum apa pun terhadap aktivitas yang berkaitan dengan proses pelipat gandaan uang ini.
Namun di situ juga ada selain pengakuan ini juga ditandatangani selain oleh Dimas Kanjeng atau Taat Pribadi.
Ada tanda tangan juga yang dibubuhkan oleh Marwah Daud Ibrahim selaku dewan atau ketua yayasan.
Ini yang kemudian juga ditelusuri oleh polisi siapa-siapa yang kemudian terkait dengan adanya padepokan ini dan juga dengan penggalangan dana.
Sejauh ini memang baru ada 4 dari ribuan atau diduga bahkan puluhan ribu masa pengikut atau juga yang bergabung dalam padepokan.
Ini hanya 4 yang kemudian melaporkan. Ini juga saya menduga karena surat yang berkaitan dengan ketidakbolehan para pengikut ini untuk melaporkan.
Apa yang terjadi dalam padepokan ini ke dalam ranah hukum atau ke polisi.
Ini yang kemudian membuat polisi kesulitan untuk menemukan lagi siapa saja korban yang akan melapor.
Sejauh ini hanya ada 4 dan nilainya sangat fantastis, Eva.
Dari hanya 4 orang ini, polisi bisa menghitung kerugian yang diderita oleh 4 ini, minimal dari pengakuan 4 korban yang melapor ke polisi ini.
Lebih dari 200 miliar. Artinya pengakuan dari beberapa orang korban atau sejumlah pengikut Taat Pribadi yang menyebutkan ada uang triliun rupiah.
Yang berhasil dikumpulkan oleh Padepokan ini bisa jadi benar adanya.
Karena hanya 4 orang yang melapor, itu nilainya sudah lebih dari 200 miliar.
Bayangkan kalau kemudian ada sekitar 10 sampai 15 ribu korban yang menyetorkan uangnya dari bukti yang didapat polisi kemarin misalnya.
Ada sejumlah kwitansi yang menunjukkan setoran dari para korban yang sampai jumlahnya antara 50, 75, bahkan ada yang lebih dari 100 juta.
Kalau kemudian diakumulasi jumlah kerugian yang diderita korban karena praktik penggandaan uang ini bisa jadi lebih dari 1 triliun.
Namun sekali lagi.
Dimas Kanjeng terus berkelit bahwa meskipun ada uang yang disetorkan kepada Padepokan ini, dia tidak ada unsur paksaan.
Dan satu hal yang menarik dan ini perkembangan baru bahwa Dimas Kanjeng menyebutkan satu nama, yaitu inisial D.
Warga Beji Pasuruan yang kemudian dituduh dia membawa sekitar 500 miliar uang yang dia kumpulkan dari penggalangan dana para pengikutnya.
Namun posisi dia di mana ini masih misterius.
Ada informasi yang saya dapatkan bahwa D dibunuh, entah oleh siapa.
Karena sejak 2014.
D sama sekali tidak pernah terlihat di Padepokan.
Padahal posisi D saat itu adalah Sultan Agung yang posisinya tepat berada di bawah Dimas Kanjeng.
Sultan Agung adalah orang yang mengkoordinir sultan-sultan yang ada di padepokan ini.
Artinya posisinya sangat tinggi dalam padepokan ini, sehingga bisa sedikit aneh kalau kemudian dengan posisi yang begitu tinggi dia tiba-tiba lenyap.
Namun polisi masih terus mencari keberadaan D dan apakah benar bahwa D melarikan.

Taat Pribadi untuk mengalihkan isu atau mengalihkan bukti-bukti yang sedang berusaha dicari oleh polisi begitu, Eva.
Baik, Miftah, artinya masih banyak sekali misteri-misteri yang harus dipecahkan oleh polisi dalam kasus dengan tersangka Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini.
Termasuk di mana Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini menyimpan uangnya.
Karena kemarin dari hasil penyelidikan, penggeledahan di rumahnya tidak ditemukan bunker, begitu, Miftah?
Ya, Eva, ini cukup menyedihkan bagi polisi karena sebelum polisi melakukan penggeledahan, polisi sudah mendapatkan informasi baik dari masyarakat maupun dari pengikut bahwa ada ruangan khusus.
Entah itu berupa kamar atau entah itu berupa bunker yang diduga tempat penyimpanan dana triliun rupiah yang berhasil digalang oleh Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini dari pengikutnya.
Namun sedari pagi sampai malam kemudian proses penggeledahan ini juga tidak membuahkan hasil.
Lokasi yang digunakan atau lokasi yang disebutkan oleh informasi yang diterima polisi sama sekali tidak ditemukan.
Bahkan tadi siang ini, dari pagi sampai siang hari ini, polisi juga masih melakukan penggeledahan dan belum menemukan adanya bunker.
Ini yang kemudian membuat polisi mencari akal untuk mencari alternatif lain, di mana kemudian Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini menyimpan dana dari hasil penggalangan dari para pengikutnya.
Yaitu dengan cara menelusuri aliran dana melalui rekening-rekening yang berafiliasi atau milik Taat Pribadi sendiri.
Maka itu polisi melakukan kerjasama dengan Bank Indonesia untuk meminta izin Bank Indonesia melalui Gubernur Bank Indonesia untuk membuka rekening-rekening yang diduga menjadi milik Taat Pribadi atau rekening-rekening yang lain yang berafiliasi dengan kelompok ini.
Polisi juga tadi saya mewawancarai Humas Polda Jawa Timur yaitu Kombes Argo Yuwono yang menyebutkan polisi berencana untuk melibatkan PPATK.
Ini yang diharapkan polisi akan ada aliran dana baik dari Taat Pribadi yang keluar.
Ke Padepokan atau yang kemudian dari luar masuk ke Taat Pribadi.
Ini yang kemudian masih ditelusuri.
Apakah juga ada keterlibatan bukan hanya masyarakat awam, tapi juga pejabat-pejabat, tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh sosial yang memiliki derajat tinggi dalam lingkup sosial yang terlibat langsung dalam kelompok ini.
Karena saya bisa melihat bahwa selama 10 tahun proses atau berlangsungnya praktek penggandaan uang yang dilakukan oleh Taat Pribadi.
Sama sekali tidak pernah ada laporan yang berekses negatif dari polisi setempat.
Bahkan pada 2012 yang lalu.
Saya pernah melihat ada foto yang kemudian menunjukkan Taat Pribadi menggelar jumpa pers besar-besaran.
Di depannya ada beberapa kotak atau peti mati atau peti, maksud saya peti kayu yang berisi uang.
Tumpukan uang yang bisa diduga jumlahnya ratusan miliar.
Dan di kanan kiri Taat Pribadi ada polisi bersenjata lengkap yang mengawal proses jumpa pers itu.
Artinya sebetulnya polisi tahu praktek yang sudah dilakukan oleh Dimas Pribadi.
Namun ada kecenderungan mendiamkan kasus ini.
Sampai kemudian ada kasus pembunuhan yang ditemukan di Jawa Tengah.
Dan kemudian juga ditemukan di Probolinggo ini yang kemudian mengungkap kasus ini sehingga banyak sekali laporan.
Atau informasi informasi yang diterima polisi terkait kasus penipuan penggandaan uang.
Kalau kemudian tidak ada laporan terkait pembunuhan.
Saya tidak yakin kemudian ada pelaporan terkait penipuan.
Karena memang pertama, para korban takut untuk melaporkan.
Karena ada banyak orang sekali yang ada di belakang Taat Pribadi ini.
Baik unsur militer maupun sipil yang menjadi backing.
Ini yang kemudian membuat para korban atau pengikutnya takut untuk melapor.
Ada juga yang masih berharap uangnya bisa kembali karena.
Mereka percaya karomah yang dimiliki oleh Taat Pribadi bahwa.
Apa yang dituduhkan polisi adalah mengada-ada.
Sehingga dia masih berharap uangnya bisa dikembalikan dengan berlipat-lipat.
Seperti yang sudah dijanjikan oleh Taat Pribadi.
Iya, dari penjelasan yang Anda sampaikan bisa kita simpulkan bahwa
Kasus Kanjeng Taat Pribadi ini begitu masif.
Tidak hanya kemudian melibatkan banyak-banyak pihak yang berkepentingan.
Pejabat dan politisi seperti Anda katakan.
Juga melibatkan atau ada nilai total aset.
Yang demikian besar.
Pertanyaannya kemudian, apakah polisi sudah mengungkapkan
Berapa nilai aset yang kemudian sudah diamankan?
Kalau kemudian kita lihat kemarin.
Ada satu barang berharga yang sudah diamankan.
Kursi tahta dari Kanjeng Taat Pribadi.
Tapi nilai total aset, Miftah, berapa?
Sudah diungkapkankah oleh polisi?
Ya, polisi belum bisa melansir berapa kemudian aset yang dimiliki oleh Taat Pribadi.
Sejauh ini secara nominal memang belum disebutkan.
Namun polisi sudah mengungkapkan ada beberapa barang.
Atau aset milik Taat Pribadi yang sudah disita.
Misalnya ada 6 mobil yang sudah disita.
Namun ada satu hal yang menarik yang sudah juga saya sempat singgung kepada.
Kombes Argo Yuwono, yaitu humas dari Polda Jawa Timur.
Yang menyebutkan bahwa polisi sudah menambah tim untuk melakukan verifikasi.
Aset-aset apa saja yang dimiliki oleh Taat Pribadi.
Termasuk juga gedung-gedung yang berada di wilayah Padepokan.
Bahkan juga rumah-rumah yang dimiliki.
Oleh istri-istri dari Taat Pribadi ini.
Kalau kemudian dalam pembuktiannya atau dalam penyelidikan yang dilakukan polisi.
Gedung-gedung ini dibangun dari hasil uang penipuan.
Maka polisi langsung akan melakukan penyitaan.
Selain itu juga sudah saya singgung bahwa polisi masih menelusuri.
Berapa jumlah aset yang pasti karena sejauh ini?
Ada informasi 1 triliun dikuasai oleh Taat Pribadi.
Namun sejauh ini belum ditemukan secara fisik.
Itulah yang kemudian menarik polisi dari kemudian pembuktian barang-barang yang bersifat fisik.
Ini kemudian dialihkan kepada barang.
Aset-aset yang berada dalam rekening.
Ini masih terus ditelusuri, Eva.
Namun saya belum bisa memastikan berapa kemudian total aset yang dimiliki Taat Pribadi.
Namun saya bisa menduga total aset yang dimiliki jauh lebih banyak.
Daripada yang dilaporkan ke polisi yaitu 200 miliar.
Anda bayangkan saja misalnya untuk wilayah Sulawesi Selatan saja.
Ada diduga sekitar 3.000 orang yang kemudian menyetorkan dananya ke Taat Pribadi.
Kalau kemudian asumsinya satu orang menyetorkan 50 juta sampai 100 juta.
Anda bisa bayangkan berapa total aset.
Yang masuk ke padepokan ini.
Namun sejauh ini saya tegaskan sekali lagi.
Polisi belum merilis berapa jumlah aset karena untuk melakukan pembuktian.
Polisi memerlukan barang bukti yang bisa dia lihat dan bisa dia sita.
Namun sejauh ini belum ada barang bukti yang disita dalam jumlah yang cukup signifikan.
Dari BI sendiri mengaku bahwa kemarin memang sudah dilibatkan oleh polisi.
Melakukan penggeledahan di rumah Taat Pribadi.
Hanya menemukan sekitar 30-an lembar uang yang kalau ditotal dalam rupiah 33.300 rupiah.
Dan itu semuanya sudah dipastikan bahwa itu uang asli.
Kalau kemudian jumlahnya hanya seperti itu.
Maka BI atau Bank Indonesia hanya mampu memastikan bahwa itu uang asli atau tidak.
Namun kalau nanti di kemudian hari.
Secara kemudian ada pembuktian bahwa ditemukan uang dalam jumlah yang cukup besar.
Maka BI akan dilibatkan dalam hal penghitungan uang.
Dan kemudian juga memastikan mana yang asli dan mana yang palsu.
Termasuk juga tadi yang sudah saya singgung bahwa BI juga akan langsung memberikan izin.
Melalui Gubernur Bank Indonesia.
Akan memberikan izin rekening-rekening mana yang diduga berafiliasi dengan kelompok Taat Pribadi ini.
Maka itu polisi harus memastikan mana rekening-rekening yang dituju.
Sehingga proses pemberian izin bisa berlangsung dengan mudah.
Dan tanpa perlu proses yang bertele-tele begitu, Eva.
Baiklah, Miftah Farid, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jawa Timur. Terima kasih.